Memasuki Februari, hujan masih mendominasi wilayah Indonesia, tak terkecuali Jakarta.
Sebagai wilayah langganan banjir, Jakarta selalu menjadi sorotan ketika roda kegiatan lumpuh.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memperkirakan hujan ringan hingga sedang masih terus terjadi hingga akhir pekan ini.
Untuk wilayah selatan Indonesia, potensi yang sama akan terjadi esok hari, mulai dari Nusa Tenggara Timur hingga wilayah Banten.
Oleh sebab itu, kami menghimbau kepada Sobat BMKG di mana pun kalian berada untuk tetap waspada akan potensi tersebut dan berhati-hati ketika akan beraktivitas di luar ruangan.
Hingga Rabu 17 Februari, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyiapkan 487 unit pompa stasioner dan 175 unit pompa mobile.
Menurut informasi di laman resmi Dinas Sumber Daya Air, Pemprov juga mencoba mengatasi banjir dengan membuat sumur resapan.
Pengerukan lumpur, pembangunan pintu air,
Dan pembuatan embung.
Sementara itu, hujan yang mengguyur ibu kota Jakarta pada Kamis siang membuat sejumlah titik di Jakarta dilanda banjir.
Salah satunya di kawasan Tegal Parang Mampang, Jakarta Selatan.
Air setinggi 70 cm menggenangi kantor Kelurahan Tegal Parang.
Sejumlah sepeda motor yang diparkir di halaman kantor Kelurahan Tegal Parang ikut terendam genangan air.
Air juga sempat masuk ke dalam kantor kelurahan.
Seiring masih turunnya hujan di kawasan tersebut.
Akibatnya, aktivitas di dalam kantor kelurahan terganggu dan dihentikan sementara.
Tidak hanya itu, sejumlah ruas jalan di kawasan Jalan Jenderal Ahmad Yani Rawamangun, Jakarta Timur turut terendam air.
Ketinggian air mencapai 50 cm.
Jumlah kendaraan yang melintas mengalami mogok akibat terendam genangan air.
Saat ini kedalaman di Jalan Mutiara Tirta 20 sampai 50 cm, Bang. 20 hingga 50 cm.
dua puluh lima puluh cm ini genangan ini akibat apa sih bang kalau boleh tahu bang
Jawaban dari Bea Cukai.
Bang, sudah nggak menampung air.
Tugas sumber daya air Jakarta Timur pun bergerak membersihkan saluran pembuangan agar air kembali mengalir dan banjir segera surut.
Tim Liputan CNN Indonesia.